Jangan yang metik, yang pakai gigi saja.
Larinya kan tergantung sama giginya.
Febri kepinginnya motor metik, A.
Metik itu susah dikontrol.
Langsung lari kalau digas.
Ya kan gak akan dibawa ngebut.
Polisi tidur itu di mana-mana.
Ya, Aa kan cuma mikirin keselamatan Febri.
Insya Allah anak kita baik-baik. Tingkat.
Gak ada yang mau kelihatan susah.
Pengennya teh pada kelihatan seneng.
Bukannya iri, Neng.
Mau ketemu anaknya aja susahnya setengah mati.
Kan Akang teh pernah cerita.
Yang buruk-buruk mah.
Yang disiksa majikannya, yang dipukulin majikannya.
Gak bakal dicerita ceritain.
Ya mending di sana tuh disiksa sama majikan.
Daripada di sini disiksa suami.
Lagian ya, Kang.
Sesusah-susahnya mereka, lebih susah kita, Kang.
Bukan pacar, Ibu.
Tapi teman sekolah.
Sebel aja sama bapak dimata-matain terus.
Dah kan emang udah begitu tugasnya, sayang.
Ibu di luar cari uang.
Bapak teh yang di rumah ngurus dan ngejaga Febri.
Ini bapaknya ke mana gak kedengeran?
Palingan di warung.
Setiap hari juga kayak begitu.
Ya udah tuh kalau gitu.
Kita udah mau berangkat.
Febri nggak boleh ngelawan.
Sama ibu juga.
Kadang kalau kita lagi banyak persoalan.
Kita itu butuh teman ngobrol.
Entin juga pernah ngerasain kayak gitu.
Lagi sedih, Kang.
Kamu ngasih tahu apa nanya?
kamu sedih kenapa
Kamu sedih kenapa?
kamu sedih kenapa
kamu sedih kenapa
Masakan kamu memang enak.
Saya sudah tidak boleh masak lagi.
Sekarang juga saya tidak boleh lagi menata rumah.
Benar itu, Kang.
Istri itu memang harus begitu.
Tugasnya masak sama ngurus rumah.
Eh, nggak begitu.
Istri kan udah cari uang.
Kita yang mestinya ngurus istri sama rumah.
Bisa ngerasain.
Sabar atuh, Kang.
Saya juga ngerasain.
Kamu ngerasain apa?
Yang kamu rasakan.
Udah mau berangkat katanya.
Motor kamu disewa tuh sama Kang Akum.
Iya, Kos.
Keren sih, tapi biasa aja.
Jangan yang matic.
Yang pakai gigi saja.
Larinya kan tergantung sama giginya.
Febri kepinginnya motor metik.
Metik itu susah dikontrol.
Langsung lari kalau digas.
Ya kan gak akan dibawa ngebut.
Polisi tidur itu di mana-mana.
Ya, Aa kan cuma mikirin keselamatan Febri.
Kita baik-baik aja.
Nanti dikasih tahu aja.
Diapain lagi, Pa?
Bawa bungkusan apa tuh, Ceng?
Jas hujan baru beli.
Kekecilan, mau tukar ukuran.
Kekecilan dong, Ceng.
Kalau mau main game kayak gimana?
Pencet tombol apa, Pak?
Coba coba kamu yang pencet coba.
iya iya terus
Beli komputer, Ceng. Bagus buat anak-anak.
Beliin tuh buat si Edward.
Belum saatnya, Dang.
Duit kamu kan banyak di bank.
Duit itu jangan kelamaan parkir di bank.
Sampai jumpa.